Saudara, bulan suci Ramadan membawa berkah tersendiri bagi pedagang es dole di Plered, Purwakarta, Jawa Barat.
Es campur yang melegenda ini selalu menjadi buruan warga untuk berbuka puasa.
Inilah Es Dolai, es campur pemilik Pak Dolai.
Lokasinya berada di Pasar Kuliner Pleret, Purwakarta, Jawa Barat.
Setiap hari menjelang berbuka puasa, warga selalu mengantre untuk membeli es campur ini.
Bahkan tidak sedikit warga yang sengaja datang sejak siang supaya kebagian membeli es dolai.
Rasanya yang manis dan juga segar menjadi pilihan yang tepat untuk berbuka puasa.
Apalagi harganya pun murah meriah.
Es dola ini sebenarnya sama dengan es campur lainnya.
Namun lebih tenar dengan nama Es Dolai karena penjual awalnya bernama Haji Ujang Dolai yang sudah berjualan sejak tahun 19.
Kini usaha es Dolai diteruskan oleh anaknya Asep Mulya.
Menurut Asep, di bulan Ramadan penjualan mereka meningkat hingga 2 kali lipat.
Dalam sehari bisa terjual sebanyak 900 porsi es dolai.
Dengan omset mencapai 10 juta rupiah per hari.
Kalau satu minggu bisa 800 bungkus.
Untuk harga es dolai cukup terjangkau.
Yakni Rp12.000 per porsi.
Jika Anda penasaran ingin merasakan sensasi berbuka puasa dengan es dolai,
Mungkin Anda bisa langsung mendatangi lapak Es Dolai yang terletak tidak jauh dari Stasiun Pleret, Purwakarta.
Henry Irawan, Kompas TV, Purwakarta, Jawa Barat.